Andin, enggak, lo harus percaya.
Lo harus percaya sama Mas Al.
Lo harus percaya kalau misalkan Michelle itu adalah temannya.
Lo harus percaya sama dia, Andin.
Saya mau ketemu sama Pak Aldebaran, bisa?
Apa Mbak Elsa sebelumnya sudah buat janji dengan Pak Aldebaran?
Oh, kalau Mbak Elsa belum buat janji dengan Pak Aldebaran.
Mbak nggak bisa ketemu dengan Pak Aldebaran, Mbak. Mohon maaf.
Saya kasih tahu ya, saya pernah jadi brand ambasadornya Maharatu.
Dan saya juga adik dari istri Pak Aldebaran.
Masa mau ketemu aja gak bisa?
Maaf Mbak, nggak bisa.
Kebetulan sekali ketemu di sini, Pak.
Kalau hanya drama masalah rumah tangga kamu.
Saya nggak ada waktu.
Bukan, ini bukan drama rumah tangga saya.
Tapi ini tentang Bapak.
Gak mau diobrolin.
Aku mau nanya deh, kamu kenal nggak yang namanya Michelle?
Pastinya, Mbak. Jadi Mbak Michelle itu bagaikan bidadari. Cakep banget.
Temennya Mas Al?
Iyalah, deket banget dia.
Setahu saya dia tinggal di luar negeri, Mbak.
Gak apa-apa kok. Makasih ya.
Kenapa kamu pakai ngasih tahu Mbak Andin kalau Mas Ali itu pernah deket sama yang namanya Michelle Michelle?
Emang kenyataannya begitu.
Oh ya, Mas Al aja nggak mau Mbak Andin tahu soal keluarganya.
Kok malah kamu bisa-bisanya ngasih tahu Mas Al deket sama Michelle?
Astagfirullahaladzim. Betul juga ya, Ki.
Bagaimana ya nanti kalau Pak Bos Al tahu? Saya bisa dipecat.
Ya udah pasti, palingan 2 jam lagi kamu udah nggak ada di sini.
Makanya kalau punya mulut itu jangan lemes-lemes banget.
mbak andien keburu buru
Tahu kan?
Apa yang mau kamu bicarakan dengan saya?
Kali ini lo yang akan kalah, Al.
Lo yang akan patuh sama gue.
Bicara sekarang atau kamu keluar dari ruangan saya.
Saya nggak suka basa-basi. Kerjaan saya banyak.
Jadi sebenarnya saya datang ke sini.
Saya ingin meminta Bapak untuk meminjami uang ke saya sebesar 500 juta.
Jadi demi uang.
Bukan, bukan hanya itu, Pak.
Sebenarnya saya itu tahu.
Kalau ibu dari Pak Aldebaran itu sebenarnya nggak ada di luar negeri.
Tapi ada di Jakarta kan?
Kalian ada di rumah sakit sejahtera.
Saya siapkan khusus lho, Pak.
Karena saya tahu banget.
Kalau Bapak itu sangat mengutamakan yang namanya data dan fakta.
Padahal mama papa saya taunya ibu Pak Al ada di luar negeri kan?
Saya tuh nggak tahu ya kenapa.
Ada niatan apa Bapak sampai berbohong sama keluarga saya?
Padahal Bapak tahu, itu sangat berbahaya.
Saya sih habis dari sini pengen ke restorannya papa.
Ya paling butuh waktu setengah jam lah untuk sampai di sana.
Jadi saya rasa Bapak pastiin ya.
Sebelum saya sampai ke restoran, Bapak sudah transfer ke saya 5.

gue pengen tau
Enggak, lo harus percaya.
Lo harus percaya sama Mas Al.
Lo harus percaya kalau misalkan Michelle itu adalah temannya.
Lo harus percaya sama dia, Andin.
Saya sudah tulisin resep.
Sup tim ayam buat kamu.
Sebentar lagi tante kirim ya.
Kok kayak gak semangat gitu?
Ya udah kalau gitu.
Makasih ya, Tante.
Daripada aku mikirnya macam-macam.
Mendingan aku masak aja kali ya buat Mas Al.
Semoga aja Mas Al suka.
Bu Chandra, Nino.
Iya, Pak Surya.
Terima kasih udah datang, Dok.
Makasih, Pak Surya.
Ibu Sarahnya mana?
Sarah lagi ke belakang sebentar, nanti juga gabung sama kita.
Ya, saya mengundang Bu Chandra ke sini, Nino juga.
Untuk membahas persoalan Nino dan Elsa.
Ya, kita cari solusinya sama-sama lah ya.
Karena saya rasa tidak baik pada saat istri sedang hamil.
Sedang mengandung tapi suami minta pisah rumah.
Ya, saya rasa itu kurang baik.
Saya setuju sama Pak Surya.
Dan saya juga berharap karena ini pernikahan.
Yang kedua. Ya.
Ini benar-benar harus dipertahankan.
Betul, saya setuju.
Ya sayang ya, oke.
Aku mutusin untuk pisah rumah dengan Elsa.
Itu untuk sama-sama bisa memikirkan kembali soal.
Masalah dalam rumah tangga kami.